Selain perayaan Lebaran, warga yang menggelar Lebaran Ketupat juga menggelar tradisi unik untuk memeriahkan suasana.
Di Jombang, ratusan warga menerbangkan ratusan balon sebagai simbol melepaskan semua beban.
Sedangkan di Pasuruan, warga menggelar lomba Skylot sebagai simbol kebersamaan.
Usai merayakan Lebaran Ketupat, warga desa Bandung, Kecamatan Diwek, Jombang.
Menggelar tradisi unik, yakni menerbangkan balon raksasa berukuran besar.
Lebih dari 3 meter di sepanjang jalan desa dan musola.
Untuk menerbangkan balon raksasa dibutuhkan lebih dari lima orang.
Mulai dari memegangi tali hingga membakar tungku.
Setelah dirasa cukup, balon pun dilepaskan ke udara.
Tak kurang dari 200 balon berwarna warni dilepas sebagai tanda kemakmuran warga.
Biasanya diselenggarakan pas kapan ini, Bu?
Setelah hari raya 6 hari.
Ya biar makmur aja ini masyarakat semua pada ngumpul.
Usai menerbangkan ratusan balon yang menghiasi langit Jombang.
Warga menutupnya rangkaian perayaan dengan pesta petasan berukuran besar.
Sementara di Pasuruan, ratusan warga desa Tambak Lekok.
Kecamatan Lekok, Rabu siang.
Berbondong-bondong menyaksikan lomba skilot.
Atau berselancar di atas lumpur yang digelar di arena bekas tambak pusat desa.
Sebelum dimulai, peserta terlebih dahulu melakukan ritual hompimpa untuk memilih lintasan.
Peserta memperebutkan lintasan yang sedikit airnya.
Karena memudahkan mereka untuk mengayuh papan luncur.
Begitu aba-aba dimulai.
Para peserta langsung mengayuh papan skinya untuk sampai di garis finish.
Namun sayangnya banyak peserta yang tak sampai di garis finish karena kelelahan.
Akibat lintasan yang terlalu jauh.
Lomba skilot sendiri merupakan tradisi nenek moyang yang terus dilestarikan hingga sekarang.
Warga berharap tradisi ini tetap dijaga.
Dan dikembangkan agar dapat menarik minat wisatawan.